Saya masih bersama dua pemain tunggal andalan bulu tangkis Indonesia.
Ya, kalau dibilang mengganggu untuk saya pribadi, itu tidak mengganggu jadwal latihan sama sekali.
Bilang sama manajer saya, saya nggak mau diganggu jam latihannya.
Jadi untuk dari segi itunya sendiri sih saya merasa tidak terganggu.
Tapi mungkin memang karena pada saat itu setelah habis juara Asian Games, terus juga dapat tawaran iklan segala macam.
Jadi ya mungkin pandangan orang seperti itu.
Sama halnya juga mungkin ya dengan tahun ini kalau misalnya bisa dibilang.
Married itu akan turun prestasinya segala macam. Turun.
Tapi ya sempat beberapa kali pertandingan dari awal tahun kan juga sedikit apa ya, menurun juga lah gitu.
Nggak ada hal yang karena ini, oh prestasinya jadi turun, karena itu prestasinya jadi turun.
Misalnya Jo, aku misalnya yang kita tahu legenda bulu tangkis Rudy Hartono.
Ia mengkritik minimnya prestasi tunggal putra, bahkan bisa jadi finalis All England aja enggak.
Ya, mengatakan dalam 24 tahun terakhir ini, berarti itu bahkan sudah 6 tahun lalu.
Dalam 24 tahun ini hampir tidak ada tunggal putra kita yang bersinar di All England.
Apalagi akhir-akhir ini tunggal putra kita seperti tenggelam.
Lebih-lebih lagi di All England dan kejuaraan yang bergengsi seperti kejuaraan dunia dan Olimpiade.
Lalu ada Taufik Hidayat menegur Anthony dan Jojo karena gagal total di All England.
Sekarang kan yang diandalkan Anthony dan Jojo.
Saya berharap dengan kesibukan mereka di luar lapangan sebagai atlet.
Mereka juga harus prioritaskan latihan.
Kalau aktivitas di luar itu hanya tanam bahan.
Jangan sampai mengganggu performa di lapangan.
Maksudnya ya kalau saya pribadi saya tahu responsibility saya apa.
Ya, saya sebagai atlet pasti saya kasih all out di waktu saya di badminton.
Kadang malah kita ngorbanin waktu buat sama keluarga juga.
Ya mungkin itu yang orang lihat di luar kan.
Maksudnya kita juga apa ya? Ya.
Tapi ya itulah maksudnya ya, kita yang tahu.
Saya juga sama Jonathan kebetulan satu manajer juga.
Jadi kita memang kita wanti-wanti kalau memang ada tawaran ya di luar jam latihan.
Tetap latihan sama pertandingan nomor satu.
Itu cuma satu hal ya, Jo.
Tapi syuting iklan itu kan juga itu menyita waktu loh.
Dan pasti ada dari sisi waktu kalian yang akan dikorbankan.
So, apalagi sekarang kan jadi pahlawan yang mengembalikan kebanggaan, kepercayaan diri.
Pasti akan banyak yang menawarkan iklan.
Sebenarnya seberapa tempting atau seberapa besar sih godaan untuk berada di komersial itu?
Godaan sebenarnya ya itu balik lagi ke kitanya juga sih.
Kita kan bisa menolak juga gitu.
Ya mungkin Anthony sama saya juga pasti mendapat tawaran lah.
Untuk beberapa iklan juga gitu.
Cuman kalau saya pribadi mungkin saya untuk sementara ini menjelang Olimpiade juga sebenarnya.
Saya nggak mau ambil dulu sih.
Jadi ingin lebih fokus lagi di bulu tangkisnya aja.
Maksudnya ya memang bukan banyak yang bilang ya.
Kayaknya kita juga sepakat berdua sama pelatih juga.
Maksudnya ini menjelang Olimpiade memang.
Bukan harus ada yang dikorbankan.
Justru malah banyak yang harus dikorbankan gitu.
Kayak maksudnya ya waktu jalan-jalan.
Memang kita harus korbanin itu dulu.
Nah, nanti kalau udah Olimpiade bebas lah mau ngapain gitu.
Jadi sekarang perjalanan sampai menuju Olimpiade ya kita maksimalin semuanya yang kita punya gitu.
Jadi kita kasih waktu kita, kita kasih tenaga pikiran kita ke persiapan ini.
Jadi ya meskipun ada, tapi kita tahu.
Jadi nggak mungkin saya ninggalin badminton untuk hal itu gitu.
Jadi ya saya pasti kasih all out di badminton sih.
Sebuah konsekuensi logis sebenarnya.
Atlet yang juara itu menjadi bintang iklan.
Tapi memang tetap harus lesson learn-nya adalah.
Meskipun tidak mengganggu jadwal latihan.
Tapi memang yang paling penting adalah menjadi juaranya juga.
Ternyata kan kalian harus punya target ikut match kan.
Dalam satu tahun tuh berapa kewajibannya?
Yang wajib sih 12 sampai 15 mungkin.
Jadi ya total kurang lebih 20-an ada setahun. 20-an.
Supaya jangan sampai kehilangan peringkat.
Sayang dong habis juara All England didenda, hadiahnya ntar habis buat bayar denda.
Itu gila sih kalau denger harus main di minimal.
Dalam arti hasil turnamennya nggak yang menurut kita.
Tapi pas pertandingan kok nggak sesuai apa yang kita expect gitulah.
Kadang-kadang juga saya pengen kalau ada kesempatan ya.
Untuk berbicara dengan BWF.
Saya pengen coba diskusi gitu.
Apalagi kalau kita yang sudah di peringkat 10 ya.
Top 15 itu ada klausulnya memang harus mengikuti beberapa turnamen yang wajib diikuti.
Ketika kita nggak ikut situ ya makanya akan kena denda gitu.
Nah, jadi tetap harus main terus, tanding terus.
Kan kalau banyak penonton Indonesia, meskipun ya mereka mencintai bulu tangkis.
Mereka taunya cuman kalau nggak menang kalah.
Tapi kalau tadi bilang, aduh itu melelahkan banget.
Segimana dahsyatnya harus memenuhi kuota tanding itu?
Kecuali hari Rabu dan Sabtu.
Rabu dan Sabtu pagi aja setengah hari.
Katanya sibuk banget mau memberikan masukan ke.
Kalau mau lihat sibuknya nih, dalam satu tahun ada berapa hari, Mbak? 300.
Kita cuma dapat libur satu minggu.
Sama, kami juga cuti boleh 2 minggu.
Tapi kan ada libur weekend.
Petani kita sebulan tuh Bisa dua.
Kita ya jauh dari keluarga juga.
Aku justru bilang, ayo kasih tahu dong gimana supaya penontonnya terpukau.
Perlu tahu lah biar kita aja, kalian nggak akan kuat gitu.
Wah, mau kasih masukan ke
Ya pasti pengorbanan waktu sama keluarga.
Terus juga ya harus traveling terus setiap saat dengan.
Perjalanan itu akan seperti apa, nggak pernah tahu.
Ini aja datang ke studio Kompas TV di Rosi.
Baru bangun, lemes tadi turun dari. Iya, jet lag.
Ya pokoknya intinya ya kayak gitulah. Ya.
Dapat sih gambarannya bahwa kita sering hanya melihat menang kalah.
Hanya melihat di kejuaraan yang besar misalnya.
Tapi sebenarnya di balik itu ada pertandingan-pertandingan lainnya.
Yang itu adalah bagian dari kewajiban kalian.
Apa yang akan dilakukan Jojo dan Anthony mempersiapkan Olimpiade?
Baik, bisa melakukan strategi yang tepat.
Eksklusif bersama Jonatan Christie dan Anthony Ginting dalam Rosi.